Hukum Pegi Setiawan mendatangi Polda Jabar untuk mengajukan penangguhan penahanan dan salinan BAP Pegi Setiawan.
Tim kuasa hukum Pegi Setiawan mendatangi Polda Jabar untuk meminta penangguhan penahanan dan salinan BAP Pegi Setiawan.
Tim kuasa hukum juga bertemu dengan Peggy Setiawan di Direktorat Tahanan.
Kuasa hukum Peggy mengatakan kondisi Peggy Setiawan dalam keadaan sehat.
Dan meminta kuasa hukum untuk menyampaikan pesan kepada ibunya agar selalu sabar dan tabah.
Peggy sehat, tidak ada secara spesifik, tidak ada.
Cuman memang Peggy menyampaikan, Pak tolong sampaikan pesan saya ke ibu saya.
Tolong ibu yang sabar, yang tabah, jaga kondisi, doakan saya, kan begitu.
Karena saya juga begitu kata.
Pegi, saya juga di sini selalu berdoa untuk keadilan buat saya, begitu.